Pemerintah resmi memperpanjang pemberlakuan pembatasan kegiatan masyarakat level 2 hingga 4.
Dari 21 September hingga 4 Oktober mendatang. Ada sejumlah perubahan ketentuan dalam perpanjangan.
PPKM kali ini. Ada beberapa penyesuaian dan juga pengetatan aktivitas masyarakat yang masih
Dilakukan dalam periode minggu ini antara lain akan dilakukan uji coba pembukaan pusat.
Perbelanjaan mal bagi anak-anak di bawah usia kurang dari 12 tahun dengan pengawasan dan pendampingan.
Orang tua yang akan diterapkan di wilayah Jakarta, Bandung, Semarang, Daerah Istimewa Yogyakarta, dan
Surabaya. Seiring dengan semakin turunnya jumlah kasus COVID-19, anak berusia di bawah 12 tahun.
Diperbolehkan masuk pusat belanja dengan syarat dan ketentuan yang diatur pemerintah. Uji coba.
Akan dilakukan dengan pengawasan ketat orang tua. Meski menyambut baik penyesuaian tersebut,
Wakil Gubernur DKI Ahmad Riza Patria meminta anak-anak dan warga lansia tetap waspada. Terlebih
Pada masa pelonggaran seperti saat ini yang berpotensi menimbulkan kerumunan. Jadi justru
Saat-saat sekarang kita harus lebih ketat disiplin diri, yaitu menghindari kerumunan, berada di rumah tempat.
Yang terbaik ya. Selain aturan masuk mal, Luhut juga menambahkan bioskop diperbolehkan beroperasi dengan
Indikator warna kuning di aplikasi Peduli Lindungi diperbolehkan masuk. Ada 6 sektor.
Memanfaatkan Peduli Lindungi untuk screening, antara lain sektor perdagangan seperti pasar.
Dan supermarket, transportasi darat, laut, dan udara, pariwisata seperti hotel dan rumah makan.
Perkantoran atau pabrik, tempat keagamaan, dan pendidikan. Peduli Lindungi merupakan aplikasi.
Pelacakan COVID-19. Melalui aplikasi ini, masyarakat dapat memperoleh dan menyimpan sertifikat vaksin.
Secara digital yang bisa digunakan sebagai syarat mengunjungi sejumlah fasilitas publik.
Namun seiring perjalanannya, tak sedikit pengguna mengeluhkan penggunaan aplikasi tersebut. Mulai
Dari kesulitan login hingga akun pengguna yang tiba-tiba logout. Tim Liputan CNN Indonesia.